Ratusan motor yang terendam di areal Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Akibat banjirop belum semuanya selesai diangkut.
Hingga Kamis, jasa sewa becak untuk mengangkut motor yang rusak masih digunakan warga.
Asep, salah satu penyedia jasa angkut motor mengaku.
Sudah puluhan motor yang ia selamatkan dari genangan rop.
Tarifnya mencapai Rp200.000 per unit motor.
Terus akhirnya ya bannya gembes semua, kita tempel lagi.
Jadi banyak, nggak, itu tuh 200 ribu itu nggak, kami nggak makan semua.
Itu dibagi 5, dibagi buat pompa, buat makan.
Ya paling dapat 20 ribuan satu orang.
Selain jasa angkut motor, sejak banjirop melanda,
Para nelayan menyediakan jasa antar penumpang.
Penumpang yang turun dari dermaga kesulitan menuju terminal karena terendam air rob.
Ya, saat ini saya sedang mengikuti repotnya para penumpang kapal.
Yang akan menuju ke terminal penumpang di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Dan para penumpang ini terpaksa harus naik perahu.
Memanfaatkan perahu nelayan untuk sampai ke dermaga terminal penumpang.
Oleh pemilik perahu, para penumpang dikenakan biaya jasa 20 hingga 25 ribu per orang.
Bergantung pada jumlah barang yang dibawanya.
Per penumpang dikasih tarif berapa?
20.000. Artinya ini berkah.
Artinya ini berkah nggak?
Berkah, ya berkah.
Saya sih dapat.
Hari bersih kemarin itu.
Ada yang dapat 1 juta, ada yang dapat 1,5 juta.

penumpang yang mengembangkan perahu dan perubahan di dermaga

Melumpuhkan aktivitas bongkar muat dan operasional sejumlah pabrik.
Banjir juga diperparah dengan jebolnya dua tanggul laut.

CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia